Di mana ratusan wisatawan menyambut Hari Raya Imlek di Festival Kuliner khas Tiongkok dan Indonesia yang digelar di Chinatown, Bandung.
Ya, tak hanya berburu kuliner hingga berfoto, pengunjung juga menyaksikan atraksi barongsai yang berburu angpau dari pengunjung.
Beginilah aksi barongsai dari perguruan Tianlung Bandung saat menghibur para pengunjung.
Selain menari, barongsai juga mengelilingi hampir setiap sudut sambil menyambut angpau yang diberikan pengunjung.
Aksi barongsai ini adalah rangkaian dari acara Food Festival 2018 di Chinatown, Bandung.
Namun sesuai temanya, festival kuliner, berburu hidangan menjadi agenda utama di sini.
Mulai dari sajian kuliner tradisional khas Tiongkok hingga khas Indonesia disukai pengunjung.
Semua makanan yang disajikan halal.
Beragam banyak makanan.
Tapi makanannya halal dan ini tuh cocok banget buat yang muslim datang ke sini.
Karena jarang-jarang ada Chinatown yang punya makanan-makanan unik terus halal.
Menyambut Hari Raya Imlek, acara Food Festival 2018 masih akan berlangsung hingga Minggu 18 Februari mendatang.
Acara yang kami hadirkan adalah berupa food festival, hadir dengan segala macam makanan.
Karena itu kami sangat mengharapkan kedatangan teman-teman.
Saudara-saudara semua untuk hadir di Food Festival ini.
Rencananya, rangkaian atraksi lainnya juga akan digelar.
Seperti bela diri wusu sampai atraksi fire dance.
Dian Permatasari, Bandung.